Pemirsa, ini juga menjadi satu pemandangan yang harus kita sama-sama resapi.
Erick Thohir itu sebenarnya temannya dari Sandiaga Uno.
Tapi sekarang telah resmi menjadi jurubicara calon presiden Joko Widodo dan juga Maruf Amin.
Nah, pilihan Erick ini berseberangan dengan temannya Sandiaga Uno.
Bahkan Erick Thohir juga menjadi ketua ini ya, ketua umum pemenangan kampanye di tim Jokowi dan juga Ma'ruf Amin.
Tapi memang lagi-lagi Prabu, meski berseberangan namanya teman begitu ya.
Keduanya ini terlihat memperlihatkan keakraban saat bertemu dalam pertemuan di acara akad nikah putra Ketua DPR RI.
Bambang Soesatyo. Keduanya pun terlihat berpelukan.
Pengusaha Erick Thohir resmi dipilih calon presiden dan wakil presiden Joko Widodo Maruf Amin sebagai ketua tim kampanye nasional.
Pengumuman ini dilakukan di posko pemenangan Jokowi Ma'ruf, Rumah Cemara, Jakarta pada Jumat.
Jabatan baru Erick ini sangat berseberangan dengan sahabatnya Sandiaga Uno.
Sandi mendampingi Prabowo Subianto menjadi penantang Jokowi di pemilihan presiden 2019.
Meski berseberangan dalam politik, namun keduanya masih tetap akrab.
Hal ini terlihat saat keduanya bertemu di acara akad nikah putra kedua DPR RI Bambang Soesatyo.
Di Komplek Rumah Dinas Menteri Widya Chandra pada 8 September lalu.
Saat bertemu, keduanya pun memperlihatkan keakraban dengan berpelukan.
Ini merupakan pertemuan pertama usai Erick Thohir ditetapkan sebagai ketua tim kampanye pasangan Jokowi Ma'ruf Amin.
Erick Thohir dan Sandiaga Uno sudah berteman sejak lama.
Hal ini diketahui dari foto lama yang diunggah Sandiaga Uno dalam Instagramnya pada Mei 2017.
Dalam keterangannya, Uno menulis ucapan selamat ulang tahun untuk Erick Thohir.
Ia juga menuliskan doanya agar rekannya tersebut sukses dengan tim-tim olahraganya.